Ya, tren bisnis online ini kan terus meningkat ya, seiring dengan pembatasan mobilitas dan juga upaya untuk meminimalisir penyebaran virus corona.
Nah, salah satu sistem penjualan online yang masih diminati di masa pandemi saat ini adalah menjadi seorang reseller dan dropshipper.
Sebelum jadi mereka itu ya, sebelum jadi reseller ataupun dropshipper, kita mau tahu dulu seperti apa sih perbedaan keduanya. Ini informasinya.
Siapa nih yang suka belanja online?
Nah, hantaman pandemi COVID-19 membuat peluang usaha online justru bermunculan, termasuk menjadi dropshipper dan reseller online store.
Meski terlihat hampir sama, ada beberapa perbedaan loh antara dropshipper dan reseller.
Dropshipper adalah pihak ketiga yang bekerja sama langsung dengan produsen untuk menjual produk.
Sedangkan reseller biasanya.
Akan membeli barang langsung dari produsen untuk dijual kembali dengan selisih harga yang sesuai.
Keuntungan menjadi seorang dropshipper biasanya lebih kecil dibandingkan dengan reseller karena harga sudah ditentukan produsen.
Sedangkan reseller relatif lebih besar karena kuantitas barang yang diambil.
Menurut Direktur Center of Economics and Law Studies Bima Yudhistira, di Indonesia pebisnis yang menjadi dropshipper dan reseller cukup banyak.
Namun bagi pebisnis pemula biasanya banyak yang menjadi drop.
Dropshipper dengan modal yang tidak terlalu besar.
Segi biaya operasional itu tidak sebesar reseller.
Karena reseller membutuhkan modal yang lebih besar.
Dia harus punya stok barang dulu di gudang miliknya sendiri.
Sementara dropshipper tidak perlu untuk melakukan stok barang satupun.
Dia hanya menjadi perantara antara konsumen dengan produsen.
Salah satu dropshipper online store, Zakia, biasanya mempromosikan barang dagangan melalui media sosial.
Saat ini Zakiah mengaku lebih melihat tren di rumah saja untuk produk yang ia jual.
Lihat tren sekarang pada suka masak, pada suka dekor, habis itu di rumah aja pada skincarean dan sebagainya.
Jadi makanya cari, habis itu alhamdulillah dapat supplier di peralatan rumah tangga, peralatan dapur, alat masak.
Terus ini nanti pengen coba yang kosmetik itu tadi, skincare dan sebagainya.
Berbeda dengan Zakia,
Salah seorang konten kreator Rian yang tinggal di Korea Selatan juga menjalani bisnis sebagai reseller.
Meski Indonesia masih dalam masa pandemi COVID-19, Rian tetap menjual barang-barang merchandise K-pop.
Seperti lightstick dan album Idol yang dikirim langsung dari Korea ke Indonesia.
Banyak juga orang yang pengen punya barang dari Korea atau pengen misalnya album atau merchandise K-pop gitu, tetap pengen gitu.
Jadi kita berusaha.
Sebisa mungkin nyari barang yang bener-bener lagi diskon atau sale, jadi bisa dijual kembalinya lebih murah.
Terus untuk pengiriman juga kita benar-benar cari pengiriman yang pakai pembandingan pengiriman dari ekspedisi A, B, C, D.
Kira-kira yang tercepat yang mana, soalnya customer juga pengennya kan yang cepat sampai gitu.
Dengan adanya bisnis online, baik dropship atau resell, diharapkan dapat membantu pemulihan ekonomi di masa pandemi COVID-19.
Nindya Yuwono, Andika Suramanto, Jakarta.